Gojek kembali mendapatkan suntikan dana.
Kali ini PT Astra International atau berkode saham ASII telah mengumumkan.
Akan berinvestasi di Gojek senilai 2 triliun rupiah.
Langkah ini akan menjadi investasi terbesar Astra International di era digital seperti saat ini.
Dilansir dari detikfinance.com, Presiden Direktur Astra International,
Tertarik untuk berinvestasi di perusahaan Gojek lantaran dinilai memiliki masa depan yang baik.
Ditambah lagi Gojek sempat masuk dalam daftar 56 perusahaan yang memberikan perubahan besar di dunia.
Astra juga meyakini banyak hal yang bisa dikolaborasi antara perusahaan Astra.
Yang memiliki bisnis distribusi kendaraan bermotor, leasing, asuransi,
Hingga servis kendaraan dengan Gojek yang memiliki banyak jaringan transportasi online.
Pihak Gojek mengungkapkan menyambut baik suntikan modal tersebut.
Astra menandatangani kerjasama dengan Gojek senilai 150 juta US dollars.
Tentunya kolaborasi ini ditujukan untuk meningkatkan pertumbuhan perekonomian digital di Indonesia.
Dan kita tahu Gojek salah satu istilahnya national champion yang sudah ada selama ini.
Yang tentunya bisa bermanfaat buat negeri ini.
Nantinya saat ini kita masih melihat untuk di bidang otomotif dan mobility.
Dan tentunya kita masih terbuka dengan kesempatan-kesempatan yang akan ada ke depannya seperti apa.